Mah, Mama kenapa nggak datang ke sini?
Mah, Sultan kangen Mama.
Pengen liat mama lagi.
Mama kenapa nggak ikut ke sini sih?
Iya nak, Mama juga kangen sama Sultan.
Mama gak mau juga kalau untuk naik motor.
Sultan mau pulang aja deh.
Sultan udah gak betah di sini.
Tidur rame-rame, apalagi kentung.
Ngigonya berisik, bau lagi.
Kamu yang bener aja dong.
Itu mah kue.
Lihat dong yang betul.
Lagian kan saya juga datang ke sini.
Tadi ada kecoa.
Di dalam kardus itu.
Masya Allah, kentung.
Udah jelas wartawan bawa makanan.
Kok dibilang kecoa?
Jangan gitu dong, tidak baik.
Tadi kita nggak salah lihat kan?
Mata kita masih awas, nggak rabun.
Iya, Pak Kiai. Nggak mungkin kita salah lihat, Pak Kiai.
Iya, Bi. Kita nggak mungkin salah lihat.
Orang tadi beneran kecoa kok.
Udah makanan itu jangan diawur.
Aur tidak baik.
Orang lain susah makan.
Terus bagi-bagi ke santri-santri yang lain.
Saya juga bawa makanan.
Nggak mungkin berubah jadi binatang lah.
Tadi pada ribut, sekarang jadi kue lagi.
Ih, kasih. Kasih, kasih, kasih. Udah.
Cek dulu, nanti takutnya di dalam situ ada curut.
Jare simbokku ndak boleh begitu.
Nggak enak tuh sama Bapak Sultan.
Maaf. Iya, Bapak Sultan, maaf ya.
Maafin teman kami.
Pamit dulu ya.
Waalaikumsalam. Enggak usah, kasihan itu.
Dan satu lagi.
Om Bento udah mulai.
Om Bento ke mana?
Mungkin dia kebelet pipis kali.
Om Bento juga aneh tau.
Dari tadi kayak gini.
Dari tadi Paman bercanda terus.
Cicing wae di dieu.
Ya, jangan ke mana-mana, diam di mari.
Biar ini urusannya.
Paman, oke?
Jangan komplain. Kayak netizen, nggak boleh.
Neng, enak ya udaranya.
Mbah, tunggu dulu.
Ini ada kue buat Pak Kiai.
Semoga kue ini cocok untuk Pak Kiai.
Cocok lah, Bang.
Semuanya kan sama.
Pok, gak boleh gitu.
Biar Aida yang bawa.
Ngapain masih di sini?
Apa kita bisa ngobrol sebentar?
Aku punya bisnis buat kamu.
Gimana gue bisa dapetin duit ya?
Aku disuruh ambil.
Gelang yang dipakai Sultan sama bapaknya.
Tidak mungkin dikasih.
Terjadi perselingkuhan, Rum.
Berani-berani lo ya.
Lu nggak tahu?
Rebutan sama kucing garong.
Oh, begini ternyata lu ya di belakang gue ya.
Udah dapet suami ganteng, mukanya kayak Justin Bieber, masih selingkuh. Ke Jakarta beli duku, ternyata.
Kamu selingkuh. Ih, ngaco kalau ngomong sembarang, muncrat lagi lu. Dia ini supirnya Pak Hartawan, bapaknya.
Sultan, Bang. Ih, ngeri. Ucet deh. Ucet deh, ucet deh. Sok bokor lagi lu. Gua gak percaya. Lu kenapa sih gini-gini?
Mulu lu. Habis makan anak toke lu. Aduh, gimana nih? Kalau begini Pak Maman harus berpikir.
Berpikir. Aha, Paman Maung Meong punya ide. Ting ting ting ting ting. Kalau gini Paman berubah aja. Kekuatan Paman Maung Meong. Mbe. Oe.
Jadi dekil begini, jarang mandi lu ya?
Mau pamitan. Kabur. Eh, jangan lari lo. Tugas selesai. Caps. Oh, waduh. Kok aku di sini? Tadi aku di mana?
Tinggi banget lagi. Ada orang gila ngejar-ngejar.
Akiu. Aduh. Bano tua, jangan lari lo. Siapa yang mau lari? Lah itu. Orang mau kabur. Ih, ngeri.
Mana Sultan? Mana? Mana?
Kok bisa aku ada di situ?
Mama kenapa nggak datang ke sini?
Mah, Sultan kangen Mama.
Pengen liat mama lagi.
Mama kenapa nggak ikut ke sini sih?
Iya nak, Mama juga kangen sama Sultan.
Mama gak mau juga kalau untuk naik motor.
Sultan mau pulang aja deh.
Sultan udah gak betah di sini.
Tidur rame-rame, apalagi kentung.
Ngigonya berisik, bau lagi.
Iya, Mah. Sekarang kamu kemas-kemas baju ya, Nak ya.
Iya mah, Sultan kemas pakaian dulu ya.
Aku sultan taat pada orang tua.
Aku Sultan cinta Allah dan rusuhnya.
Pak Kiai, saya senang banget karena Sultan udah mulai kerasan tinggal di sini.
Dan itu benar-benar seperti harapan saya.
Saya bener-bener pengen banget tuh Sultan tuh berubah.

dan saya berterima kasih sama pak kiai udah pulang ke indonesia
Sultan untuk belajar di sini, Pak Kiai.
Terima kasih kembali.
Alhamdulillah saya juga senang.
Sultan menjadi betah di sini.
Karena dia mau beradaptasi.
Di lingkungan ini.
Insya Allah Sultan ini bisa menjadi
Anak yang berguna bagi keluarga.
Dan juga agama ya Pak Kiai ya.
Pak Kiai, boleh saya angkat?
Permisi, Pak Kiai.
Ada aja, nggak biasa-biasanya video call.
Waalaikumsalam, Pak. Sultan mau ikut pulang.
Pak sama kita. Kasihan dia, Pak, di sini.
Jiwa dia terganggu, Pa.
Masa sih? Nggak mungkin.
Orang Pak Kiai.
Bilang dia betah di sini.
Orang di sini juga udah banyak temennya.
Dia seneng banget main di sini.
Tadi ketemu papa juga fun fun aja.
Loh, Papa gak percaya sama Mama?
Sekarang dia sama mama suruh kemas-kemas baju.
Untuk pulang bareng sama kita, Pa.
Mah, Pak Kiai tadi bilang sama Papa.
Kalau Sultan tuh kerasan.
Tinggal di sini, senang tinggal di sini.
Kalau Papa nggak percaya sama Mama, tanya aja Sultannya, Pa.
Ya udah, ntar Papa tanya sama Sultan.
Malu lagi pulang nih kelamaan.
Tuh, ada Pak Kiai.
Belakang. Udah, udah.
Saya bisa ketemu Sultan sebentar, Pak Kiai?
Udah tahu kamarnya kan?
Sudah tahu.
makasih banyak pak kiai